Curah hujan yang tinggi pada awal tahun ini telah membuat harga cabai semakin pedas.
Di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur, harga cabai menembus angka Rp100.000 per kilogram.
Apa sebenarnya yang terjadi dengan komoditas ini?
Berikut kami hadirkan rangkumannya untuk Anda. Hujan menjadi satu situasi yang agak merugikan bagi petani karena
Produksi luar biasa tinggi, tetapi di bulan-bulan yang lain itu cenderung rendah.
Nah, ini menurut saya yang jadi problem juga, bagaimana ke depan kita bisa memeratakan.
Produksi ini jangan ngumpul hanya di satu titik, gitu, tapi di sepanjang tahun. Saya kira yang perlu kita lakukan, terutama oleh pemerintah adalah yang pertama.